Salah satu keluarga korban penyanderaan kapal telah mengetahui semua korban dalam kondisi selamat.
Namun keluarga berharap penyanderaan segera berakhir.
Femi Wowor, istri dari Julian Philip, awak kapal Brahma 12, mengetahui kondisi terakhir suaminya.
Dari manajemen perusahaan kapal bahwa para korban dalam kondisi aman.
Namun masih di bawah kendali Abu Sayyaf.
Keluarga berharap pemerintah bisa segera membebaskan para korban dan kembali dengan selamat kepada keluarga.
Dan semoga semua kru Brahma 12 bisa kembali ke keluarga masing-masing dalam keadaan sehat dan selamat.
Pemerintah Indonesia, semua pihak-pihak yang terkait, kita serahkan sepenuhnya kepada penanggung jawab.
Semua komunikasi setiap hari dan setiap jam itu berhubungan langsung dengan pihak manajemen.
Manajemen Banjarmasin.
Dan saat ini mereka sudah bertolak ke Jakarta.